Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Apa kabar pemirsa?
Jumpa lagi di hari yang penuh rahmat dan barokah.
Mudah-mudahan terus semangat untuk menyelesaikan tugas mulia.
Yaitu berpuasa satu bulan penuh di bulan yang penuh dengan magfirah.
Baik, sekarang kita akan lanjutkan sesi berikut ini.
Tetapi saya ingin Anda merasakan, melihat dan mendengar.
Bayangkan apabila diri kita ini adalah pesawat terbang.
Dari kota A ingin ke kota B.
Katakanlah dari Jakarta ingin ke Los Angeles.
Tentu kita mempergunakan autopilot.
Karena dengan autopilot tinggal klik.
Maka pesawat itu akan tiba di tujuan.
Sehingga kalau seandainya kita keluar dari garis yang ditentukan.
Keluar dari radar, maka radar akan memberi sinyal. Tut.
Dan pilot harus segera mengembalikan arah pesawatnya.
Inilah fungsi radar yang ada di hati kita.
Sekarang coba lihat.
Kalau kita tidak memakai radar yang ada di hati kita.
Karena bisa jadi kita tidak pergunakan radar hati kita.
Kita sudah tahu jalan yang harus kita tempuh.
Sudah kita set.
kemana kita akan mengembalikan radar hati kita
Kita akan menuju.
Tapi kita keluar dari garis orbitnya.
Dan meskipun radar itu berbunyi,
Kita tetap melanggar, bisa crash.
Fenomena ini juga terjadi kepada manusia.
Lantas apa radar kita?
Ya, radar kita adalah fungsi spiritual kita.
Di sini dikatakan kalau baik.
Kalau buruk, buruk semuanya.
Kalau baik kita akan landing, soft landing.
Tapi kalau buruk, crash.
Akibatnya adalah seperti gambar ini.
Dalam ukuran manusia.
Maka kita akan merasa bahagia.
Atau sengsara seperti ini.
Oleh karena itu kuncinya adalah.
Dengarkan suara hati yang

Ada dua kekuatan yang menata ini.
Dialah Allah Al-Mu'iz.
Yang membeningkan agar hati kita senantiasa tertuntun dan terjaga.
Tetapi dia juga Al-Muzil.
Apabila kita keluar dari garis orbitnya,
Lihatlah alam semesta ini dijaga dengan penuh kekuatan.
Bagi siapa saja yang hidup di jalan kejujuran.
Maka dia akan dimuliakan.
Bagi siapa saja bergerak di jalan kebenaran.
Maka dia akan dibeningkan.
Tapi bagi siapa saja yang melanggar garis ketentuan ilahi.
Maka kita mengenal.
Siapakah Allah Al-Mu'iz?
Yang membeningkan dan Allah.

maka dunia dijaga dengan kekuatan allah al mu'izz
Maka dunia dijaga dengan penuh kekuatan.
Allah memberikan radar yang luar biasa di hati kita.
Radar yang memimpin kita di jalan yang lurus.
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah ini, pemirsa.
Pemirsa diminta untuk membeningkan hati kita.
Allah Al-Mu'iz yang membeningkan dengan tidak makan, dengan tidak minum.
Hingga radar kita terang bercahaya.
Kita mampu melihat mana yang benar dan mana yang salah.
Tetapi apabila kita tidak berpuasa.
Bisa jadi tertutup oleh belenggu dan nafsu.
Ibarat radar yang ditutup radarnya, akibatnya crash landing.
Mencebur ke laut dan nasib kita menjadi malang.
Sekarang, mari kita renungkan sejenak yuk.
Sudahkah kita berada pada jalan yang lurus?
Sudahkah kita berada pada jalan yang benar?
Mari kita kontemplasi sejenak.
Memohon kepada Allah.
Katakanlah bicara dengan hati.
Katakan dalam jiwa yang terdalam.
Sudahkah kita pergunakan hati nurani?
Sudahkah kita mendengar denyutan nurani?
Yang menjadi radar.
Yang mengajak kita berteriak tentang kebenaran, keadilan, kasih sayang, dan kedamaian.
Kita harus mampu unlocking.
Untuk mendengarkan cahaya murni yang disebut dengan spirit.
Spiritualitas di dalam hati manusia.
Allahumma ya Allah ya Mu'iz.
Beningkanlah mata hati kami.
Jangan biarkan kami terhina karena kebodohan.
Karena buta telinga hati kami.
Tanpa Engkau kami buta.
Tanpa dirimu kami terhina.
Ampunilah kami yang selama ini.
Tak mampu mendengar bisikan nurani.
Untuk mengajak diri kami pada kebaikan.
Kami berpuasa satu bulan penuh ya Rob.
Agar Kau kembalikan fitrah diri kami.
Agar kami mampu melihat kebenaran di atas kebenaran.
Agar kami mampu terhindar dari segala kegelapan ya Rabb.
Jangan biarkan kami tidak makan, tidak minum.
Tapi tidak mendapatkan kebenaran, keindahan nurani yang Kau tuntun di dalam hati, ya Rabb.
Wa fil akhirati hasanah.